Tim penyidik Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Inafis Polres Jember Jumat siang mendatangi pondok pesantren.
Yang berada di Desa Mangaran, Jember, Jawa Timur.
Akibatnya, polisi menggeledah sejumlah ruangan di kompleks pondok pesantren.
Pasca laporan adanya kasus dugaan pencabulan terhadap sejumlah santriwati.
Dan dilakukan oleh Muhammad Fahim yang tak lain pengasuh pondok pesantren.
Namun Muhammad Fahim berdalih jika kasus pencabulan santriwati yang dituduhkan.
Kepadanya adalah fitnah.
Keberadaan santri wanita hingga malam hari di ruangan tertutup miliknya.
Adalah untuk menguji kemampuan membaca Al-Quran.
Akan mengikuti permainan ini karena semua yang ada di laporan atau apa itu tidak benar adanya.
Dan kita bisa sama-sama buktikan nanti di pengadilan.
Kalaupun.
Misalkan punya.
Bukti atau apa pun, saya sangat tidak yakin dan itu nanti kita bisa lihat bareng-bareng di pengadilan.
Kasus pencabulan santriwati oleh kiai di pesantren ini.
Berawal dari laporan istri pengasuh pondok pesantren Al Jalil.
Yang sering melihat suaminya mengajak masuk santri wanita.
Ke dalam ruangan khusus hingga larut malam.
Mana yang kiranya perlu kita amankan, kita amankan.
Jadi sekarang prosesnya masih berlangsung.
sementara ini masih berlangsung
Sementara ini masih kooperatif.
ini masih kooperatif
Kalau sementara ini pelapor dari istri daripada terduga pelaku.
Karena kan ini kan yayasan.
Sudah, awalnya konsultasi, terus kita buatkan laporan polisi.
Pada Senin siang,
Nampak istri pengasuh pondok pesantren berinisial AL.
Menuju ke salah satu ruangan di Satreskrim Polres Jember.
Dengan didampingi seorang wanita dan satu laki-laki.
Kedatangannya untuk memenuhi panggilan polisi.
yang kini sedang mengumpulkan keterangan.
Kasus dugaan pencabulan setelah pengasuh pondok pesantren.
Beberapa kali memasukkan santri wanita ke dalam ruangan khusus.
Yang diakui sebagai ruang studio.
Sekaligus tempat evaluasi tes kenaikan Qurani para santri.
Tim Liputan CNN Indonesia.